Kamu nyari sampai mana, Dang?
Sampai Cibarengkok teu?
Ya ampun, Ceng.
Uang jajan 20 ribu aja mau jadi playboy.
Ih, kasihan kamu.
Kumpulin harta, emas, segala macem.
Tin, akang pulang dulu nya.
Tumben atuh Kang pulang sebelum dicari Mas Suha.
Cari muka gitu.
Daripada disuruh ngaji.
Atau enggak uang jajannya disita.
Kucing kurus mandi di papan.
Mandi di papan si burung gelatik.
Badan akang kurus bukan gak makan.

Turun ke mana tuh, Kum?
Itu kamu bisa bilang assalamualaikum.
Sekali lagi, Kum.
Lebih keras lagi, Kum.
Bu Guru Yolanya tidak ada di rumah, Doi.
Kita tunggu dulu di sininya.
Ya udah, kita tunggu aja di sini.
Memangnya Kang Dadang teh gak pernah ngeboncengin siapa pun ya, Kang?
Kang Dadang mah, Ce. Ye.
Dakinya jatuh aja.
Dia pungut lagi.
Aceng. Yang.
Dari tadi pagi teh hati kecil saya mengatakan.
Buruan ke warung Entin.
Buruan ke warung Entin.
Karena di sini ada pemandangan paling indah sekali.
Aceng memang jago kalau ngerayu.
Lama ya, Kum? Kan tadi saya udah bilang, Doi. Bilang apa tuh, Kum?
Bu Guru Yolanya belum datang. Kok kamu tahu?
Ada perlu sesuatu, kamu tunggu di sini dulu ya.
Tapi jangan lama-lama.
Atukum. Nanti kalau.
Bu Guru Yola pulang.
Bu Guryola nggak tahu kita nungguin.
Kamu tunggu di sini saja.
Buat apa tuh, Kum?
Kan kamu yang mau ngomong sama Bu Guru Yola.
Kamu udah naik, Doi?
Orang saya udah naik.
Kamu suruh naik.
Aceng tidak lewat sini.
Saya tidak lihat, Kang Dadang.
Kamu tahu nggak ada perempuan baru jadi warga Ciraos?
Saya tidak tahu, Kang Dadang.
Salah juga nanya perempuan sama kamu ya.
Tin, Tin, sebentar, Tin.
Akang teh tahu.
Kamu pasti cita-citanya pengen jadi bunga ya?
Kalau gitu kenapa setiap malam jadi bunga tidurnya Kang Aceng ya?
Aceng teh bisa aja.
Kamu jangan lama-lama berdiri di situ, Tin.
Duduk sebelah Kang Aceng. Yang Cang geser, Ceng. Cepetan, Cang.
Memangnya kenapa atuh, Kang?
Takut dikerubutin semut.
Soalnya kamu teh manis.
Waalaikumsalam, Kang Akum.
Ada perlu sama kamu.
Ayo Kang, duduk, duduk.
Dengar katanya kamu mau buka warung makan.
Tidak akan sama lah dengan makanan yang dibuat sama istri kamu. Paling saya juga.
Itu baru namanya CS.
Kamu punya handphone nggak?
Akang pinjam sebentar ya.
Mau telepon Tuhan, mau laporan.
Kalau malaikatnya yang cantik lagi kelayapan di sini.
Eta rayuan segut pisan.
Habis dari mana, Dang?
Kasian deh kamu.
Nyari sampai mana, Dang?
Sampai Cibarengkok teu?
Ya ampun, Ceng.
Uang jajan 20 ribu aja mau jadi playboy.
Ih, kasihan kamu.
Kumpulin harta, emas, segala macem.
Tumben atuh Kang pulang sebelum dicari Mas Suha.
Cari muka gitu loh.
Daripada disuruh ngaji.
Atau enggak uang jajannya di sini.
Hahaha.

badan akang kurus bukan gak makan
Mandi di papan si burung gelatik.
badan akang kurus bukan gak makan

badan akang kurus bukan gak makan
kucing kurus malah dipapan si burung melatik